Dunia mengakui Indonesia memiliki modal besar untuk masuk empat besar negara dengan kekuatan ekonomi di dunia.
Berbagai langkah telah dilakukan, di antaranya melalui transformasi dalam BUMN, hulu ke hilir untuk menciptakan pertumbuhan yang inklusif.
BUMN menyelenggarakan SOE International Conference dengan tema Driving Sustainable and Inclusive Growth pada 17 hingga 18 Oktober 2022 di Nusa Dua, Bali.
Agenda ini merupakan bagian dari Trade Investment and Industry Working Group Road to G20.
Konferensi ini menjadi sarana pemerintah untuk mengabarkan kepada komunitas internasional tentang dampak transformasi yang diimplementasikan BUMN bagi masyarakat Indonesia.
Khususnya di sektor kesehatan, inklusi keuangan, transformasi digital, dan transisi energi.
Di antaranya adalah sejumlah program seperti penyaluran pembiayaan ultramikro dan penyelesaian proyek strategis nasional yang dapat menyerap tenaga kerja.
Serta program yang baru saja diluncurkan, yaitu Indonesia Water Fund.
Program inisiatif Kementerian BUMN akan berperan dalam membantu percepatan akses air bersih kepada masyarakat Indonesia.
Erick menegaskan sejak 2019, transformasi yang dilakukan Kementerian BUMN kepada badan usaha milik negara telah memperlihatkan bukti nyata.
Hasilnya terlihat pada peningkatan kinerja BUMN 2022.
Transformations. Result indicate that the various policies formulated and the efforts might have been right directions. The sustainability and the transformation is essential for state-owned enterprise to conduct their role as a value creators and agent of development more effectively and
Tangible benefit to our nation and our society. Dalam konferensi internasional ini turut hadir Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan dan mantan Perdana Menteri Inggris Tony Blair.
Keduanya memuji peran besar dan kinerja Menteri BUMN Erick Thohir dalam melakukan transformasi BUMN hingga berkembang pesat selama 3 tahun ini.
I think this era, the role of the state-owned company is really
Very huge. They play a very vital role, especially during the crisis. So the last 3 years, if
If you look at the role of the state-owned company, contribute.
jika kita melihat peran perusahaan negara
Indonesia, which is developing fast, and it's come a long way over these last few.
Years. But it's because it started to take the decisions necessary to deliver. And one major part
ketika anda melihat negara seperti indonesia
That's more than half of the
dan telah berjalan jauh selama beberapa tahun ini
Are exactly the right ones. This process of change with
Is in my view absolutely central.
To the development of Indonesia. If the state
Enterprise sector succeeds in
Indonesia will succeed. And if
rupanya pukul tujuh belas hé cheong
Konferensi ini dihadiri lebih dari 1.200 orang yang mengikuti panel diskusi, pameran, berbagai pertemuan bisnis, dan penandatanganan kesepakatan.
Yang melibatkan investor strategis di berbagai bidang seperti infrastruktur, logistik, dan energi.